Jumat siang, ratusan mahasiswa kampus UIN RM Said Solo kembali melakukan aksi demo di halaman gedung rektorat.
Aksi ini dilakukan buntut kasus mahasiswa baru yang diharuskan mendaftar pinjol oleh Dewan Eksekutif Mahasiswa.
Awalnya, aksi berlangsung di halaman gedung rektorat.
Lalu mereka mencoba masuk ke dalam gedung yang dijaga petugas keamanan.
Aksi saling dorong pun terjadi.
Setelah menerobos masuk, para mahasiswa menyusuri beberapa ruangan untuk mencari rektor.
Namun, rektor tidak berada di lokasi.
Akhirnya, para mahasiswa menduduki gedung rektorat.
Mereka menuntut pihak kampus transparan dan ingin perwakilan mahasiswa dilibatkan dalam penyelidikan kasus ini.
Dewan Eksekutif Mahasiswa juga dinilai tidak dapat bertanggung jawab jika nantinya banyak mahasiswa yang terjerat pinjol.
Dalam aturan tersebut diatur bahwasanya pihak tersangkut atau pihak terdakwa boleh untuk melakukan pembelaan.
Tetapi bagaimana cara melakukan pembelaannya ketika di sidang tersebut saja tidak dihadirkan?
Lalu di dalam diktum pun tidak dijelaskan bahwasanya apa namanya.
Pembelaan tersebut nanti ada di mana?
Maka dari ini itu adalah suatu kecacatan yang mana memang diambil secara sepihak.